Keluarnya izin mendirikan bangunan di Pulau Reklamasi beberapa waktu lalu.
Menuai pro kontra, pengamat menilai pemberian izin akan berdampak buruk terhadap karir politik Gubernur DKI Jakarta, Anies Baswedan.
Kebijakan pemerintah Provinsi DKI Jakarta menerbitkan izin mendirikan bangunan untuk 932 gedung yang telah didirikan di Pulau D.
Hasil reklamasi pada November 2018 menuai kontra.
Pengeluaran IMB oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan itu disayangkan oleh beberapa pihak.
Menanggapi hal itu, Anies menyatakan akan menyampaikan pandangannya secara tertulis.
Anies juga menyatakan, penataan dataran pada proyek tersebut juga masih akan dibahas ulang.
Nanti saya komentarin tertulis saja.
Pembahasan perda untuk daratan itu dalam.
Frame perda tentang RT RW dan RDTR.
Karena itu nanti sebagian dari bahan-bahannya justru dibahas di RDTR.
Penataan daratan yang sudah menjadi daratan semuanya akan dibahas lewat RDTR.
Dan ini juga salah satu cara untuk memastikan bahwa.
Nomor satu, reklamasi sudah tidak lagi masuk di dalam RPJMD.
Kalau tidak masuk dalam RPJMD artinya dia tidak lagi dilaksanakan.
Kemudian yang kedua, dalam revisi RT RW.
Saat ini RT RW yang lama di dalam peta wilayah Jakarta ada 17 pulau.
Sementara itu, Greenpeace Indonesia melihat bahwa kebijakan pemerintah Provinsi DKI tersebut merupakan langkah yang tidak konsisten dari Gubernur Anies.
Langkah tata kelola pemerintahan baik atau good governance yang selama ini digemborkan oleh
Anies dianggap bertolak belakang dengan dikeluarkannya izin mendirikan bangunan proyek reklamasi.
Kalau kita melihat perkembangan terkini terkait dengan reklamasi Teluk Jakarta.
Dengan diberikannya beberapa izin IMB ya untuk pengelolaan secara swasta.
Kita melihat ini langkah inkonsisten dari Gubernur Anies saat ini.
Karena kita tidak melihat adanya kesinambungan antara apa yang langkah-langkah sebelum dilakukan oleh Anies untuk mengelola isu ini.
Baik secara isu lingkungan, isu sosial, dan isu keberpihakan terhadap kepentingan publik.
Sebelumnya, Direktur Lingkar Madani Indonesia, Ray Rangkuti menilai pemberian izin mendirikan bangunan terhadap bangunan-bangunan di Pulau Reklamasi.
Oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan berdampak buruk terhadap karir politik Anies Baswedan.
Ia memprediksi dukungan pemilih Anies dari kalangan pegiat lingkungan dan masyarakat kelas menengah bisa berkurang.
Ray Rangkuti pun menilai jika Anies memutuskan untuk berkompetisi di
Pemilihan presiden tahun 2024 nanti, masalah reklamasi ini bisa menjadi sebuah ganjalan.
Enggak, sama sekali. Justru sebetulnya seperti yang saya sebutkan tadi ini membuat kelompok pemilihnya makin menyedikit gitu.
Kalau sebelumnya kan selain kalangan Islam, katakanlah apa istilahnya itu ya, Islam literalis gitu ya, yang jadi basis pendukungnya gitu, yang apa namanya.
Juga adalah pegiat anti.
Pegiat lingkungan hidup, terus juga masyarakat kelas menengah gitu, yang memang isunya adalah soal lingkungan hidup.
Tapi dengan keluarnya dan apa namanya itu ikon dari lingkungan hidup kita dari reklamasi.
Tapi dengan dikeluarkannya izin.
Penerbitan IMB ini dinilai dapat menjadi celah bagi beberapa pihak melanjutkan kepentingan korporasi dan pengendalian swasta dalam proyek reklamasi tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kisruh soal reklamasi belum selesai, sekalipun Gubernur Anies sudah mengatakan ia hanya memberikan kepastian hukum.
Penolakan reklamasi sejak awal menjadi nilai jual Anies Baswedan.
Bulan lalu Anies menyegel bangunan-bangunan di atas Pulau Reklamasi. Kini Gubernur Anies menerbitkan izin mendirikan bangunan dengan alasan menegakkan aturan.
Seperti yang sudah kami sampaikan di informasi tadi.
Kita bahas malam ini bersama beberapa narasumber.
Ada Pak Ferry Yunevil, Sekretaris Fraksi Hanura DPRD DKI.
Pak Frans, selamat malam.
sudah hadir malam hari ini
Anggota fraksi Gerindra DPRD DKI.
Bang Syarif, terima kasih.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ada Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif Lingkar Madani.
Bang Rey, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Saya langsung mau konfirmasi ke Bang Syarif dulu deh.
Bang Syarif, kalau misalnya dilihat, oke, memang beberapa kali sudah disampaikan ini menegakkan aturan.
Karena memang ada aturan yang sebelumnya sudah ditegaskan.
Tapi menarik, saya ingin menggali sebenarnya pernyataan yang kemarin baru saja disampaikan Gubernur.
Anies. Disampaikan menurut saya yang mengerjakan ini semua cerdik, serius, dan itu semua dikerjakan dikebut.
Sebelum saya mulai kerja.
Ini yang bikin sedal. Ini.
Ini politis sekali kesannya.
Ya, saya tidak ingin komentari lebih jauh soal isi ya, apalagi semangat dari pernyataan Pak Anies.
Tetapi Pak Anies ingin meletakkan bahwa polemik ini seharusnya tidak diletakkan pada soal kepada saya.
Gitu. Sebetulnya ingin pesan seperti itu.
Saya membacanya beberapa pihak salah menangkap.
Jadi kan dari awal sudah tegas mengatakan bedakan reklamasi dengan IMB.
Ini yang dipersoalkan masyarakat apa?
Yang dipersoalkan oleh tadi teman-teman pegiat lingkungan ya.
Karena ada beberapa keliru baca, kemudian Pak Anies melontarkan seperti itu.
Dirunut lah, ada pergub, ada ini, ada ini, ada ini.
Jadi menurut saya harus didalami latar belakang dari pernyataan itu.
Harus membedakan mana reklamasi, mana IMB.
Penerbitan IMB yang sekitar 1.000 bangunan.
yang memang sudah terbangun di situ kan
Yang 5% itu ya.
Jadi kalau soal reklamasi sebetulnya sudah stop.
Sudah stop, 13 pulau itu sudah dihentikan.
Buktinya tidak akan mengajukan raperda tentang reklamasi itu.
Nah, yang akan diajukan ini tentang tata ruang yang akan mengatur empat pulau ini.
Bangunannya dan lain-lain.
Kan ini soal persepsi lagi kan, Bang Syarif.
Dan itu pasti juga sudah diperhitungkan juga.
Jadi betul Mbak Putri, agak politis memang.
Jadi saut-sautan itu politis.
Tapi kalau secara kajian saya dengan beberapa teman ya.
Aspek teknokratisnya menurut saya sudah benar ya.
Kalau dari hukum iya gitu kan.
Dan itu masalah sudut peraturannya juga yang sedang berkembang.
Itu nggak keluar dari sana.
Harus bedakan mana reklamasi, mana yang.
Mana yang menjadi keberatan?
Yang menjadi keberatan teman-teman.
Apa reklamasinya, apa penerbitan
dan itu sudah diketahui belum
sudah dijawab sudah dijawab pak anies
Sudah diketahui belum sebenarnya apa yang dipermasalahkan oleh mereka teman-teman?
Pegiat lingkungan sekarang?
Makanya kan Pak Anies pada waktu membuat sejenis narasi dalam bentuk tanya jawab ya.
Nah, sudah menduga akan ditanyakan ke sini.
Saya membaca yang di apa paper, kalau saya sebut paper ya.
Dalam bentuk tanya jawab lengkap itu.
Kalau pertanyaan dibalik lagi juga sebetulnya clear itu.
Jadi kebanyakan mempersoalkan reklamasi.
Saya tangkap ya.
Padahal dengan tegas mengatakan Pak Anies reklamasi stop.
Pak Ferry, clear atau tidak clear nih kalau menurut Anda?
Saya melihat apa yang dijelaskan Bang Syarif barusan.
Itu salah satu upaya untuk mengelabui masyarakat.
Karena tidak dapat dipisahkan antara reklamasi dan IMB.
Kemudian dasar pemberian.
Karena bangunan itu berada di atas pulau yang hasil reklamasi gitu kan.
Iya, kemudian pemberian IMB ini dasar payung hukumnya apa?
Nggak ada payung hukum.
Hanya Pergub 206 yang waktu Ahok tanda tangan.
Ketika pergub ini bisa mengeluarkan reklamasi, Ahok udah dari dulu keluarkan IMB.
Tapi karena tidak ada payung hukum di atasnya.
Maka Ahok tidak berani mengeluarkan IMB untuk bangunan yang sudah berdiri ini.
Jadi kalau menurut Anda kenapa akhirnya IMB sekarang dikeluarkan?
Apa yang langkah yang dilakukan Anies ini apa?
Jelas menurut saya salah prosedur.
Karena kalau kita tarik ke atas ada peraturan pemerintah nomor 35 kalau nggak salah ya.
Itu adalah salah satu pasalnya menyebutkan pemerintah daerah bisa mengeluarkan IMB, tapi IMB sementara.
Sampai perda zonasi dan perda.
Nah, kalau kemudian perda ini ditarik oleh Anies, IMB-nya nggak bisa keluar.
Ini udah salah prosedur gitu loh.
Nah, kalau kemudian Anil sesuai prosedur, prosedur yang mana?
Mengikat pergub yang tadi disampaikan kan?
Iya, itu bukan payung hukum untuk mengeluarkan IMB gitu.
Iya, jadi kan perkaranya jelas yang menjadi keberatan beberapa pihak, salah satu Pak Ferry adalah.
Jadi kita sepakati dulu reklamasi stop ya.
Sudah clear dan menurut saya jangan memperpanjang lagi polemik reklamasi.
Baik, kalau IB kita jawab.
Di dalam pergub itu yang Pergub 206 ya.
Itu panduan rencana kota.
Di sana sebut.
Apa garis sepadan jalan.
Sudah disebut detail.
Kemudian harus kita tahu juga dicatat bahwa.
sejak dua ribu lima belas itu ada panduan rencana kota
di sana ada sebut
lima belas pelanggaran enam belas penggalangan
dan gubernur sendiri
Dan Bangunan yang sudah ada.
Gubernur sendiri pernah menyegel.
Pernah menyegel di tahun
Kemudian Pak Anies masuk ke Pemprov, disegel juga.
Nah, dengan pertimbangan tadi yang 13 di stop.
Yang empat memutuskan empat itu seperti apa?
Mendudukan 40 yang terbangun apa?
Dengan banyak tuntutan misalnya.
cabut dong pergubnya dua ratus enam
Kalau dicabut Pergub 201.
Akan menjadi presiden.
Tidak ada kepastian hukum.
Dihidupkan nih pergub ini kan.
Dalam konteks yang memanfaatkan empat pulau itu.
Siapa yang bisa menjawab?
Empat pulau akan diapakan?
Siapa yang bisa menjawab?
Nggak ada yang bisa menjawab. Oke.
Kalau Pak Anies mengatakan.
Sebetulnya bisa saja Pergub 206 kita cabut.
Dengan resiko pembongkaran.
Atau pilihan yang paling terburuk adalah.
Dorong raperda lagi mungkin nggak sih sebenarnya?
Kalau perda untuk reklamasi stop.
Tidak ada yang lain. Ini yang akan diajukan adalah.
Tata ruang RT RW dan RDTR untuk empat pulau itu.
Jadi untuk reklamasi sudah stop.
Jadi sekarang diskusi kita adalah soal.
Prosedur membuat IMB.
Di lahan reklamasi.
Yang reklamasi sudah stop.
Jadi teman-teman pegiat lingkungan.
Untuk reklamasi sudah tidak ada masalah.
Kita sepakat dengan teman-teman pegiat.
Cuma empat pulau tolong berikan jawaban.
Akan diapakan 40?
Tapi diskusi.
Ini satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan.
Ketika kita bicara reklamasi ini di stop.
Ya, untuk yang 13 pulau.
Tapi empat pulau tetap jalan.
Ada ketidakkonsistenan.
Anies dalam hal ini.
Ketika dia waktu menyegel Pulau D.
Menyampaikan kepada masyarakat.
Bahwa pulau ini akan kita manfaatkan untuk publik.
Untuk masyarakat nelayan dan pesisir.
Ternyata kemudian ini IMB diberikan pengusaha.
Mengagetkan kita semua.
Ketika Anies ternyata di backup kan.
Oleh Pak Wakil Presiden.
Tadi di media sosial sudah.
Sudah banyak kita baca.
Untuk kepentingan pengusaha.
Kasian pengusahanya sudah keluar uang triliunan.
Apakah ini yang kemudian.
Bang Rey lihat ini sebagai.
Sedikit kerikil yang mungkin mengganggu perjalanan politiknya.
Pertama menurut saya karena.
Di satu segi ini cara Anies mengkomunikasikan idenya kepada publik.
Dikomunikasikan secara ideal.
Dipersepsi oleh publik di angka 10.
Tapi Anies tahu bahwa ya sebetulnya hanya bisa di angka 7.
Dan itu dibiarkan oleh Anies berlarut larut.
Apalagi dengan heroiknya ketika dia membatalkan reklamasi yang 13 pulau itu.
Datang ke sana secara heroik gitu ya.
Membayangkan akan luar biasa lah terhadap.
Terhadap empat pulau yang sudah.
Didiami itu atau sedang dibangun pembangunannya gitu.
Nah, jadi cara berkomunikasi yang terlihat ideal.
Ini dan dianggap oleh publik memang ideal.
Pada akhirnya memang real politiknya nggak begitu gitu.
Artinya sejak awal sebetulnya kalau Anies mau mengatakan.
Kami hanya mampu membatalkan.
Katakanlah misalnya reklamasi 13 pulau.
Tapi di luar itu kami nggak akan mampu.
Harus ada negosiasi.
Orang juga menyadari hal itu gitu.
Dan itu sebenarnya bisa diketahui sejak awal.
Sejak awal kalau Anies mengkomunikasikannya tidak secara ideal seperti sekarang.
Yang terbayang oleh publik itu kan sebetulnya adalah langkah langkah revolusioner dari Anies kan.
Karena memang ia mengkomunikasikannya dengan cara begitu gitu.
Dan memang janjinya memang antidot kan?
Itu maksud saya.
Jadi bayangan orang itu yang empat pulau sekarang yang sudah ada bangunannya.
Itu pun akan digusur oleh Anies.
Itu yang muncul.
Jadi begitu.
Tapi Anies sendiri menyampaikan.
Akan dimanfaatkan untuk publik.
untuk publiknya taman
Tidak membongkar kan?
Ketika debat terjadi misalnya ya.
Debat terjadi antara Ahok dengan Anies saat itu.
Ahok sudah ingatkan.
Dia jangan terlalu berlebihan.
Ya, terlalu tinggi memberi ekspektasi kepada publik gitu ya.
Istilah Ahok saat itu.
Jangan hanya karena kepala daerah kita berbohong.
Kan kira kira gitu tuh.
Dan itu yang dialami oleh menurut saya oleh Anies sekarang gitu.
Orang kemudian menganggap dia berbohong.
Artinya sudah mulai bersikap realistis menurut Anda?
Itu real politiknya kan pada akhirnya kan harus begini.
Negosiasi macam macam dan seterusnya.
Ditambah lagi oleh pernyataan Pak JK seperti yang
Yang mengatakan sendiri.
Nggak ada sebetulnya pertimbangan yang paling konkret dari ini semua adalah.
Pertimbangan bisnis gitu.
Kalau Anies mengatakan bahwa demi kepastian hukum.
Menurut saya sih sederhana cara melihat itu.
Anda bisa mencabut izin dari izin reklamasi 13 pulau kok.
dengan mencabut pergub sehingga saya dua ratus dua atau dua ratus enam belas gitu
Apa kesulitan Anda mencabut Pergub
Kan kira-kira gitu tuh.
Padahal pergub yang 206 ini.
Seperti Anda sebutkan tadi.
Dibuat dengan secara mendadak oleh Ahok.
Kan kira-kira gitu.
Sementara izin pendirian atau izin pembuatan reklamasi.
Itu dibuat oleh gubernur yang sebelumnya.
Jauh dari itu.
Tahun jauh dari sebelum itu gitu.
Artinya ada sebetulnya.
Di sini terlihat tidak konsisten dari Anies tadi.
Dia berlindung di belakang tidak kepastian hukum.
Tapi pada saat yang bersamaan.
Dia bisa mencabut kok pergub yang lebih besar dari izin mendirikan bangunan itu.
Yaitu Pergub membatalkan reklamasi di 13 pulau gitu.
Jadi kalau ia sendiri berani membatalkan.
Pergub yang mengizinkan pembangunan 13 pulau.
Yang pembangunan itu didasarkan sebetulnya atas dasar.
Instruksi presiden gitu.
Jauh lebih tinggi sebetulnya.
Apa kesulitan dia untuk membatalkan Pergub 206?
Yang menurut dia juga izin cara pembuatannya juga bermasalah kan.
Dan itukah kemudian yang cukup mengecewakan bagi para pemilih Anies Baswedan?
Jadi ada ekspektasi yang sangat tinggi.
Dibangun oleh Anies.
Dan publik menerima ekspektasi itu.
Dengan angka 10 itu gitu.
Ternyata realisasinya di angka 7.
Dan itu pun dia apa namanya?
Mendasarkan diri pada cara argumen yang sebetulnya kontradiktif.
Di satu segi dia mengatakan demi kepastian hukum.
Tapi pada saat yang bersamaan.
Dia bisa kok mencabut perda.
Ataupun pergub yang mengizinkan pendirian 13 pulau yang sebelumnya.
Oke, nanti setelah jeda.
Saya akan minta komentar dari Bang Syarif ya.
Antara realita dan ekspektasi.
Mungkin berikutnya pertanyaannya. Tetap.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Bang Syarif, benarkah ini memang realita sekarang kita melihat?
Anies yang mulai realistis.
Ya, kalau dikatakan ini sebuah realitas.
Saya mengatakan iya ya.
Tapi kemudian kalau apakah Pak Anies itu dikatakan tidak konsisten.
Saya tidak sependapat.
Jadi realitas itu kan berdasarkan pada pertimbangan yang matang.
Terhadap bacaan bacaan tadi aspek hukum, politis.
Sudah dihitung oleh Pak Anies.
Kalau mulu Pak Rai mengatakan turun grounded dari 10 jadi 7.
Di dalam peta politik.
Ada bisa kemungkinan.
Tetapi kan bisa dipertukarkan Pak Rai.
Ada kemungkinan seperti itu.
Yang pro pengusaha misalnya ya.
Saya tidak begitu khawatir ya.
Tidak begitu khawatir.
Itu yang namanya realitas ya.
Ya, oke. Kalau hitungan politik sih.
Bisa ya, iya. Tapi kalau hitungan idealis nggak bisa.
Bergeser sebelah sini akan nambah sebelah sini.
Itu dalam konteks politik.
Tapi ada yang lebih penting lagi.
Bahwa harus disepakati dulu dalam satu diskusi ya.
Diskursus itu bahwa reklamasi oke stop ya.
Itu kadang ada beberapa pihak yang masih ngotot gitu.
Itu namanya nggak mau menyetop.
Itu industri reklamasi berbeda.
Coba tunjukkan kepada saya.
cara menyelesaikan empat puluh
Empat pulau. Apakah ada rekomendasi?
Sampai hari ini belum ada, Pak Ray.
Saya bertanya beberapa teman-teman di Walhi.
Juga belum ada.
TGUPP memberikan saran.
Ya, salah satunya saran itu adalah.
Empat pulau itu ya dikelola oleh beberapa BUMD Jakpro.
Salah satunya itu.
Dan tadi saya juga.
Tapi sebelumnya kan memang sudah ada ide yang untuk membuat itu menjadi taman.
Itu kan berarti memang sudah dipertimbangkan kan?
Itu pada waktu di kampanye.
Di RPJMD jelas menyebut.
Di RPJMD sebut.
Tidak ada lagi namanya reklamasi.
Yang ingin.
Malah Pak Anies.
Baru-baru ini mengatakan bahwa nomenklatur peristilahan terminologi pulau pun akan dirubah menjadi pantai.
Dan memang secara subtansi kajian memang agak berbeda.
Antara pulau dan pantai.
Sehingga yang empat pulau ini dirubah.
Ada Pantai Maju.
Ada pantai.
Istilah ini baru dikeluarkan sekarang.
Pada sebelum-sebelumnya itu tidak dikeluarkan.
Di RPJM akan dimunculkan. Iya, tapi
Tapi kan kalau misalnya disampaikan ke publik baru sekarang.
Ada penjelasan-penjelasan.
Iya dong, setelah menjabat dong, Mbak Puput.
Kalau belum menjabat belum bisa dong.
Kalau 8 bulan yang lalu kan tidak ada. Tidak ada.
Dengan kata-kata lagi kan.
Itu yang menurut Anda.
Dirubah jadi pantai.
Padahal jelas-jelas de facto dia adalah pulau gitu.
Dilebih sederhanakan supaya lebih manis kelihatannya.
Jadi pantai kita, pantai maju, pantai bersama ya Pak Sarif.
Menurut saya juga bukan persoalannya dia pula atau pandai.
Tapi apakah hasil reklamasi atau tidak?
Mau Anda sebut dia pantai, mau Anda sebut dia pulau.
Tapi itu hasil reklamasi.
Masalah bagi para penggiat lingkungan gitu.
Jadi bukan kan pantai yang artinya yang jadi masalah itu ada tambahan di luar batas apa namanya daratan kan.
Mau buat ya itu pulau, mau buat Anda itu sebut ya pantai, atau sebut itu.
Begini Pak Rai.
Ada sini bangunan yang ada di sini tumpukan pasir kan kira-kira.
Yang dibuat tidak secara alami.
Jadi gini, ini kan mengapa dirubah istilah itu karena yang rencana zona pulau-pulau pesisir itu sudah tidak diajukan lagi.
Maka tidak ada lagi istilah itu.
Sekarang yang sekarang existingnya adalah pantai.
Maka dirubah ada Pantai Maju dan lain-lain. Nah.
Lepas dari persoalan itu kita fokus pada IMB-nya.
Coba tunjukkan kepada kami mana cacat prosedurnya, kesalahan prosedur dalam menunjukkan IMB.
Karena menurut kajian kami bahwa itu berdasarkan panduan rencana tata kota Pergub 206 itu sudah jelas.
Nah, sehingga sekarang yang dibebankan kepada pengembang itu denda.
Dan itu ada putusan pengadilan, Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Jadi nggak ada yang dilanggar.
Pokoknya intinya menegakkan hukum.
Memberikan kepastian hukum.
Meskipun di dalam PKS, Pak Ari, agak ngeri kalau buka PKS.
Harusnya pengembang itu menuntut kepada pemerintah, kasih lagi dong saya dong.
Tinggal sisa berapa tuh?
Ada jaminan nggak akan bertambah?
Oh, kalau itu gubernur kita.
Belum ke sana.
Kalau misalnya sekarang ini Pak Ferry dikatakan memang ini memang menegakkan hukum seperti ini, pahit-pahitnya begini.
Tapi kalau misalnya.
Kembali katakan, kalau dia Bang Sarip sampaikan menegakkan hukum, hukum yang mana?
Karena ini sudah cacat prosedur.
Bahwa dia mengeluarkan IMB berdasarkan pergub itu sudah salah.
Itu udah salah gitu.
Termasuk tadi misalnya apakah ada solusi bagi empat pulau?
Mungkin apakah DPR.
Misalnya dari fraksi Anda pernah berbicara, pernah membahas.
Masyarakat bahwa untuk melindungi masyarakat nelayan dan masyarakat pesisir.
Pulau yang sudah di stop reklamasinya, empat pulau tadi, akan dimanfaatkan untuk publik.
Supaya masyarakat Jakarta bisa ke pantai dengan tidak dikenakan biaya.
Kemudian akan dibangun gedung-gedung yang dimanfaatkan untuk masyarakat.
Apakah gedung olahraga dan sebagainya.
Itu masih mungkin terjadi nggak sih?
Masih terjadi.
Jakpro sudah mau menyusun.
Nah, itu yang sebetulnya yang harus dilakukan oleh Anies terlebih dahulu.
Tapi yang paling penting adalah payung hukum.
Ini nggak bisa jalan kalau hanya mengandalkan pergub.
Harus ada raperdanya.
Raperdanya harus diajukan kembali oleh Anies gitu loh.
Dan itu termasuk kemudian teman-teman yang berlawanan dengan.
Pemprov kemudian sempat kasak kusuk.
Kita bukan persoalan berlawanan dengan Pemprov.
Tapi kita ingin meluruskan segala sesuatunya gitu.
Termasuk interpelasi kemudian ada ide itu.
Interpelasi itu kan hak setiap anggota dewan. Iya, untuk.
Sah aja kita minta keterangan dari pemerintah.
Karena banyak hal yang ingin kita pertanyakan.
Dari pengembang kepada pemerintah.
Kalau kalau kalau.
Tapi kan pembahasan itu soal di.
Pembahasan itu udah ditarik.
Bukan di pergub.
Artinya kalau itu dijalankan kurang lebih 128 triliun selama 10 tahun untuk membangun DKI.
Itu bukan dari duit APBD gitu kan.
Nah, itu kan sangat bagus sekali kan.
Artinya bisa membuat rumah susun untuk nelayan di sana.
Untuk pelabuhan perikanan bisa kita manfaatkan.
Jadi yang ingin didorong kemudian.
Kalau misalnya dengan ide interpelasi.
Apa? Selain kejelasan lalu ingin mendorong apa?
Oh enggak, kita hanya minta keterangan supaya ini tidak jadi bola liar terus menerus yang membuang energi dan tenaga kita.
Kan keterangan udah banyak.
Sudah banyak misalnya.
Bang Syarif juga sudah mengatakan.
Media sosial, dari ini, dari apa itu.
cukup atau tidak
Bung Ray, saya rasa ini belum cukup.
Kalau Anies nanti memberi keterangan secara formal kepada kita, ini hanya kepada wartawan kan.
Formal kepada kita, nanti kita juga ikut membantu menjelaskan kepada masyarakat.
Hanya cukup memberi keterangan.
Saya rasa hanya sampai di situ kita inginkan gitu kan, supaya segala sesuatu dengan persoalan IMB ini jelas.
Apakah bisa dijamin bahwa hanya itu yang diinginkan soal penjelasan itu?
Dugaan saya sih cuma itu juga.
Soal itu juga ya.
Saya akan jamin itu. Saya jamin itu.
Dan itu kemudian menurut Anda bisa membantu membersihkan nama.
Membantu membersihkan nama.
Atau membantu mendongkrak.
Ke Aniesnya enggak.
Kalau ke Aniesnya enggak.
Karena kan semua orang juga tahu bahwa banyak paksi di DPRD ini pada dasarnya kan sebetulnya nggak ada masalah dengan Dengan reklamasi. Nggak ada masalah.
Yang mengatakan menolak reklamasi ini kan sebetulnya bukan fraksi fraksi di DPRD.
Tapi Anies sendiri kan sebetulnya ya.
Jadi itulah jualannya waktu pilkada kemarin.
Jadi begitu reklamasi ini dilanjutkan atau bangunannya dilanjutkan, pada dasarnya pada sikap politiknya kalau kita bisa lacak itu.
DPRD nya nggak ada masalah gitu.
Karena pada dasarnya sama.
Nah, cuma itu tadi kan makanya ini kan hanya soal penjelasan secara resmi, secara formal.
Nanti kalau Anies jelaskan secara resmi dan secara formal, ya mungkin akan diterima juga penjelasan.
Tapi nggak akan ada efek positifnya ke Anies itu menurut saya.
Paling dia secara politik nggak akan diganggu lagi oleh DPRD.
Tapi tidak dengan sendirinya akan mengubah citranya di depan masyarakat yang terlanjur sangat kecewa pada apa namanya ya.
Yang menggambarkan secara ideal dalam konteks penanganan reklamasi ini pada dasarnya, pada faktanya nggak begitu.
Itu yang akan terjadi menurut saya.
Oleh karena itu istilah saya terhadap reinterpelasi ini juga adalah apa namanya interpelasi yang serius dan tidak serius itu.
Saya serius mau mengajukan interpelasinya, tapi di hasilnya nggak akan serius juga gitu.
Serius dan tidak serius. Serius.
Saya kira begini, Bung.
Kita dari fraksi Hanura cukup serius.
Saat ini tim hukum kita sedang melakukan pengkajian.
Insya Allah minggu ini selesai, minggu depan hasilnya akan kita sampaikan.
Apakah fraksi Hanura akan melakukan ikut serta mendukung interpelasi atau ini tim hukum kita.
itu yang saya sebutkan tadi bu ferry
Kalau mendukung sampai interpelasi ini terjadi, serius.
Tapi kesimpulan dari interpretasinya belum tentu serius.
Setelah jeda, saya ke Bang Syarif.
Saya mau minta komentarnya.
Karena dari tadi senyum terus.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Bang Syarif, kalau misalnya melihat gerak teman-teman yang di Dewan nih sekarang.
Kan sudah sampai jauh.
Kalau menurut Anda ini soal apa lagi?
Ya, seperti disampaikan oleh Pak Ferry, memang penggunaan hak interpelasi adalah hak yang melekat di DPRD.
Saya ingin mengatakan saya menghormati hak-hak itu ya, dan saya tidak akan mengganggu.
Tetapi kalau boleh saran, ya boleh saran, kan ada mekanisme kalau dimintakan penjelasan harusnya dipanggil dulu lini stafnya.
Yang langsung bersentuhan terhadap hal-hal teknis.
Sudah paham kemudian belum memuaskan baru gunakanlah interpelasi.
Sepanjang saya ketahui.
Tapi pemanggilan staff itu bukan tidak mungkin cuma jadi formalitas doang kan?
Kalau misalnya menyasarnya cuma gubernur Anies.
Justru saya khawatir kalau dipanggil Pak Anies.
Penjelasannya nggak teknis. Oke.
Justru saya khawatir.
Bukan teknis lagi.
Jadi jawaban itu tidak diharapkan banyak dengan teman-teman DPR.
Yang diharapkan itu jawabannya sifat-sifatnya teknis.
Meskipun pada jawaban Pak Anies meminta masukan dari staf staf yang berhadapan langsung dengan soal soal IMB ya.
Jadi sebaiknya ditanyakan dulu kepada lini staf itu ya, seperti PTSP yang mengeluarkan, Cipta Karya.
Kemudian kurang jelas.
Monggo digunakan hak itu.
Tapi Gerindra punya saran seperti itu.
Ya saya sih berpendapat jangan berisik lah gitu.
Jangan berisik lah. Kalau
Kalau memang bisa diselesaikan dengan elegan, perlu penjelasan, clear kan.
Bukan berarti pengguna bikin berisik.
Biasanya yang di dalam panggung itu kan yang paling penting sering itu di luarnya tuh.
Yang bikin berisik itu di luar.
Tapi memang kemudian kan banyak yang bertanya tuh, why now? Kenapa sekarang momennya?
Untuk soal IMB ini?
Ya, saya tidak ingin menjawab secara spesifik ya.
Tetapi yang pernah saya ketahui bahwa memang sudah lama dikaji itu.
Sudah lama terkait misalnya dengan dulu kan Pemprov pernah mengajukan gugatan pembatalan HGB.
Kemudian sekarang momentumnya setelah.
Setelah HGB ditolak, ketemulah.
Oh, ini sudah sepatutnya IMB diteruskan.
Berbarengan nih saat akan 2-3 bulan mendatang ada perubahan RDTR.
Perda Rencana Detail Tata Ruang yang dijadwalkan sebelum Desember tahun ini sudah selesai.
Jadi sebetulnya momennya ketemu.
Kalau ditarik-tarik politik, saya no comment.
Tapi kalau misalnya Anda melihat sekarang di.
Dari awal Anda sudah mengatakan.
Berarti kalau misalnya interpelasi itu bergulir.
Mempertanyakan inkonsistensi itu.
Ya jelas, itu salah satu yang jadi pertanyaan kita.
Sementara kita hanya untuk minta keterangan kepada Anies.
Gawat ya kalau politisi ngomong sementara hanya itu.
Nanti. Tergantung jawabannya. Mudah-mudahan jawaban Anies membuat puas semua masyarakat.
Sehingga tidak akan berlanjut ke yang lain.
Dan tidak ada niat satupun dari kami, dari fraksi Hanura.
Untuk meningkatkan interpelasi ini menjadi angket.
Jangan salah dulu, jangan takut dulu.
Oh, jangan takut dulu.
Jadi kami hanya ingin minta keterangan Anies.
Supaya ini jangan jadi bola liar.
Oke, kalau misalnya tidak.
Kan kasian ini menguras energi Anies.
Kalau kemudian setiap hari ada 30 orang nelayan datang.
Demo, mahasiswa demo, kemudian harus ketemu dengan Anies.
Bakar ban di depan balai kota kan kasihan kita.
Sementara Anies jawabnya hanya kepada wartawan face to face.
Kalau dia dengan DPRD menjawab secara formal.
Nah, kita juga bisa membantu untuk menjelaskan kepada masyarakat.
Saya kira demikian.
Seberapa besar damage ini, Bang Rey?
nggak akan besar
Besar.
Ngaruh sih mungkin akan ngaruh.
Kesimpulan inkonsistensi dari beberapa pemilihnya misalnya.
Dugaan saya sebetulnya bukan efek pada IMB nya.
Bukan pada efek pada pemberian izin itu, bukan itu.
Tapi efek getar terhadap Aniesnya dari DPRD.
Ini DPRD-nya mau mengangkat sedikit level lah di atas Anies.
Apalagi menjelang masa tugas sebagiannya juga akan berakhir Oktober ini kan.
Lebih pada aspek itu menurut saya.
Oleh karena itu naikkan sedikit.
Itu yang saya sebutkan tadi.
Ini serius sekali untuk membuat.
Jadi interpelasinya, tapi hasilnya nanti ya nggak serius serius amat itu maksud saya.
Dan oleh karena itu pada tingkat tertentu ya misalnya Gerindra nggak terlalu takut.
Mungkin PKS juga nggak terlalu takut, nggak perlu beraksi berlebihan.
Mereka udah baca lah akan ujungnya di mana gitu.
Dan Anies juga sampai sekarang kan belum buat pernyataan soal rencana interpelasi di lingkungan DPRD ini kan.
Karena memang mereka udah baca, memang efek.
Ini sebetulnya lebih ditujukan efek getar aja.
Nih DPRD masih ada nih. Kan.
Tengok-tengok dong sekali-kali.
Kan kira-kira itu maksudnya.
Pengen diajak ngobrol.
Benar Pak Ferry?
Saya kira enggak juga.
Salah satu fungsi kita kan melakukan pengawasan.
Karena banyak hal yang akan nanti kita minta keterangan dengan munculnya IMB ini.
Kan nggak mungkin saya buka di sini.
Oke, banyak keterangan.
Ini berarti bercabang nih, meluas nih sepertinya.
Tapi jangan cepat sedang dulu, Pak Ferry.
Jadi kalau kita mengikuti regulasi yang ada, jadi kita sudah katakanlah peraturan kita buka ya.
Itu usulan kan 15 anggota atau lebih dari satu fraksi.
Untuk disahkan menjadi interpelasi, bayangan saya gitu.
Berapa lama itu akan?
Agak sulit menghadirkan 2/3 anggota.
Untuk disahkan menjadi penggunaan hak interpelasi.
Karena di samping waktunya mepet.
Ya kan. Kemudian.
ketentuan kehadiran quorum juga menyulitkan.
Karena itulah. Gitu.
Karena itulah, karena sulit.
Sebaiknya dikonsentrasikan pada yang lain.
Misalnya panggil kepala dinasnya lebih teknis, teknokratis.
Tapi itu bisa sambil jalan.
Kalau kepala dinasnya kita panggil, kita kan sudah baca sendiri di media sosial.
Tidak mau komen.
Tanyakan langsung kepada gubernur katanya.
Padahal dia yang mengeluarkan.
Secara teknis seharusnya yang
Kita salahkan adalah PTSP-nya.
Secara teknis ya.
Wah, gawat itu kalau TSP no comment. Gawat itu.
Mungkin bisa kita lihat, kita bisa baca di media sosial, di online.
Siapa apa? Benny ya kalau nggak salah.
Tidak mau menjelaskan kepada kita apa dasar dia untuk mengeluarkan.
Mungkin tidak mau menjelaskan kepada media, tapi kalau misalnya secara formal dipanggil mungkin juga mau.
Ada rencana ke sana?
Saya rasa belum.
Kita mungkin langsung aja ke internet.
Panggil ini semua dinas dinas terkait, ya dengarkan penjelasan.
Toh DPRD akan mengatakan tidak memuaskan.
Oleh karena ini tetap interpelasi dilanjutkan.
Kan sangat mungkin kalau soal itu sih.
Kalau soal formalitas yang begitu ya.
Panggil saja kami.
Bahkan boleh jadi kemudian penjelasan dari mereka bahan masukan untuk interpelasi berikutnya kan kira kira.
Misalnya kalau dinas dinas mengatakan nggak cocok dengan pernyataan Anies di publik, kan bisa cari konfrontasi.
Atas dasar itulah.
Kemudian juga nanti.
DPR mengatakan interpelasi akan dilanjutkan gitu.
Jadi nggak terlalu banyak membantu kalau menurut saya soal itu.
Makanya yang penting itu niatnya.
Jadi apa nggak jadi nih?
Kita lihat nanti seperti apa ya ke depannya.
Waktunya singkat, niatnya besar.
Apakah akan tercapai atau tidak.
Terima kasih, Bang Rey.
Mas Syarif, terima kasih.
Pak Ferry, terima kasih banyak.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.